Sidang kasus dugaan mega korupsi proyek KTP elektronik ini kembali digelar di Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta pada Senin hari ini.
Sidang akan menghadirkan 6 orang saksi dari Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang Jasa Pemerintah LKPP.
Jaksa KPK memang sudah mulai masuk ke tahap pengadaan proyek dalam pemeriksaan saksi-saksi di sidang.
Pada sidang sebelumnya, jaksa menghadirkan 10 saksi, sebagian berasal dari tim teknis Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Serta Institut Teknologi Bandung.
Para ahli ini mengaku beberapa kali menghadiri pertemuan atas undangan konsorsium PNRI di Ruko Fatmawati milik Andi Narogong pada 2010.
Saat itu, Kemendagri belum membuka tender proyek KTP elektronik.
Jaksa menggali awal proses lelang yang diikuti konsorsium perusahaan rancangan pengusaha Andi Narogong di Ruko Fatmawati.
Menurut para saksi, mereka sepakat bahwa tiga perusahaan konsorsium, yakni PNRI, PT Astragrafia, dan juga PT Murakabi Sejahtera.
Tidak memenuhi syarat teknis lelang.
Namun akhirnya ketiga perusahaan ini lolos atas persetujuan terdakwa Irman dan Sugiharto.
Saudara. 25 Januari.
Kesaksian penting dari tim teknis ini adalah.
Tiga konsorsium itu ada syarat mandatori wajib.
Yang kemudian sebenarnya pada proof of concept itu mereka tidak lulus. Tidak lulus. Tidak lulus ya. Tapi kemudian.
Ini.
Terdakwa dua sama ketua panitia pengadaannya sama terdakwa dua tetap dilanjutkan proses lelang. Jadi harus.
Pada saat.
tetap dilanjutkan prosesnya
Gugur berdasarkan ininya persyaratan.
Ya, dan saat ini kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Victor Pangaribuan yang akan melaporkan dari Pengadilan Tipikor Jakarta.
Jadi hari ini siapa saja saksi yang terkonfirmasi hadir?
Betul sekali, hari ini Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Kembali menggelar sidang lanjutan kasus dugaan megakorupsi.
Proyek pengadaan KTP berbasis elektronik ini adalah sidang ke-10.
Yang sudah digelar oleh pengadilan ini begitu.
Dan sejauh ini, Daniar Alfian, sudah ada 50 saksi.
Yang dihadirkan oleh jaksa penuntut umum dari KPK.
Dari total 133 saksi.
Rencananya memang sidang akan digelar seperti dijadwalkan pukul 9 pagi.
Namun saat ini memang saya belum melihat ada saksi-saksi.
Yang telah hadir di gedung ini begitu.
Nah, rencananya dalam persidangan kali ini akan dihadirkan 6 orang saksi.
Namun tidak satupun.
Saksi-saksi tersebut yang dihadirkan dari pihak perusahaan begitu.
Dan hari ini memang agenda sidang akan mengagendakan.
Mendengarkan keterangan saksi terkait proses pengadaan KTP elektronik begitu.
Ada 6 saksi yang dihadirkan rencananya oleh jaksa penuntut umum dari KPK.
Di antaranya adalah Mahmud dan Toto Prasetyo.
Selaku PNS di Ditjen Dukcapil Kementerian Dalam Negeri.
Kemudian juga ada Joko Kartiko Krisno.
Ada Kasubag Data dan Informasi bagian perencanaan.
Sesditjen Dukcapil Kementerian Dalam Negeri.
Akan memberikan keterangan atas terdakwa Sugiharto.
Selaku pejabat pembuat komitmen.
Yang keempat adalah Setia Budi, yang kelima.
Ini adalah Setia Budi Arianta.
Direktur Penanganan Permasalahan Hukum Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang atau Jasa atau LKPP.
Sekaligus sebagai ketua tim pendamping proyek KTP elektronik.
Setiabudi Aryanta, ini adalah pemanggilan kedua kalinya.
Karena pada 8 April lalu dalam persidangan.
Setiabudi akan dihadirkan namun batal hadir karena ada tugas begitu.
Dan nanti akan dimintai keterangan terkait proses pengadaan.
Karena sebagai tim pendamping dari proyek IKTP ini di LKPP.
Setiabudi Aryanta ini memberikan saran-saran atau rekomendasi.
Kepada panitia pengadaan barang dan jasa di proyek KTP elektronik ini.
Di mana semua saran-saran yang diungkapkan pada saat itu.
Ditolak atau tidak digubris oleh tim panitia pengadaan.
Nah, yang selanjutnya adalah Henry Mamik.
Ini adalah saksi berikutnya.
Yang sampai saat ini jaksa penuntut umum dari KPK belum menjelaskan.
Keterlibatannya seperti apa.
Dan yang keenam terakhir ini adalah Husni Fahmi.
Ini memang keterangannya sangat diperlukan.
Karena sudah dikonfirmasi bahwa Husni Fahmi ini adalah
Staf Pusat Teknologi Informasi dan Komunikasi.
Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT.
Yang juga sebagai tim teknis atau ketua tim pelaksana tender pengadaan.
Pada sidang sebelumnya Kamis lalu begitu.
Ada juga Trisampurno yang sama sebagai anggota tim teknis dari BPPT juga.
Yang sudah mengaku di hadapan majelis hakim.
Dan di dalam persidangan ia mengemukakan atau membeberkan.
Semua informasi yang dibutuhkan oleh jaksa dari KPK.
Di mana pada saat itu dia menjelaskan pada September 2020.
Sedang berlangsung begitu.
Trisampurno dan Husni Fahmi ini pernah ditugaskan.
Untuk menghadiri sebuah undangan, yaitu.
Konferensi konsorsium biometrik di Amerika Serikat begitu.
Nah, pada saat itu sebelum berangkat ke Amerika Serikat.
Di Bandara Soekarno-Hatta, Trisampurno didatangi oleh pegawai.
Dari Direktur PT Biomorph Lon Indonesia, yaitu Johannes Marliem.
Dan dititipkan amplop yang berisi uang senilai 20.000 dolar Amerika Serikat.
Pada saat dibuka di dalam pesawat, Tri Sampurno dan juga Husni Fahmi.
Membukanya, kemudian Trisampurno mengaku sempat kaget.
Karena nilainya begitu besar dan uang ini bukan dari Kementerian Dalam Negeri.
Melainkan dari PT Biomorph Indonesia.
Perlu diketahui, Alfian dan Daniar, PT Biomorph Loan Indonesia adalah
Perusahaan subkontraktor yang menyediakan barang berupa perangkat.
Atau alat pemindai sidik jari dengan produk L1 Identity Solutions.
Pada saat itu juga Trisambodo sempat kaget bahwa kepengadaan ini.
Dan juga pengadaan dari KTP elektronik ini juga sempat dikagetkan dengan.
Seharusnya dia menerima sejumlah uang perjalanan dari Kementerian Dalam Negeri.
Namun ia ternyata menerima dari PT Biomorph Indonesia.
Nah, ada apa di balik semua ini? Karena sebagian uangnya diserahkan kembali kepada Husni Fahmi.
Nanti kita lihat seperti apa dalam persidangan Husni Fahmi akan menjelaskan apakah betul telah menerima sejumlah uang dari PT Biomorph Indonesia.
Atau tidak begitu.
Nanti kita akan menunggu dalam persidangan nanti.
Baik, terima kasih Victor Pangaribuan langsung dari Gedung Tipikor Jakarta.